Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Beberapa waktu terakhir, umat muslim tanah air kembali dihebohkan.
Dengan praktek azan yang tidak lazim.
Yang terjadi di salah satu pondok pesantren di Jawa Barat.
Tentu saja hal ini mengundang kontroversi.
Karena azan dilakukan tidak menghadap kiblat.
Namun menghadap ke jamaah dan disertai pula dengan gerakan.
Nah, bagaimana sebenarnya syariat mengatur tentang azan ini?
Apakah fenomena azan seperti yang kita lihat ini diperbolehkan?
Untuk membahasnya, alhamdulillah sudah hadir bersama kita di studio.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Baiklah, sekali lagi saya ingatkan.
Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda juga bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Baiklah, langsung saja kita bahas.
Pak Kiai, ini terlepas dari kontroversinya.
Tentunya kita bisa jadikan ini pembelajaran.
Kita gali dulu, ini bagaimana sebetulnya syariat.
Tentang azan ini sebetulnya Pak Kiai.
Azan itu dalam bahasa Arab.
Artinya al-i'lam, pemberi tahuan.
Oleh karena itu secara syariat.
Azan itu kan disyariatkan.
Sebagai penanda masuknya waktu sholat.
Oleh karena itu azan merupakan panggilan.
Yang bertujuan untuk kebaikan.
Makanya di sana ada.
Hayya ala sholat, diajak orang untuk sholat.
Kemudian hayya alal falah.
Falah itu keberuntungan.
Keberuntungan itu diraih.
Dalam bahasa Arab.
Al-falah itu keberuntungan.
Jadi dalam bahasa Arab tuh katanya mirip banget.
Antara petani dengan keberuntungan.
Kalau Anda ingin beruntung.
Maka hidup Anda itu harus seperti petani.
Ada masa menanam.
Ada masa kesabaran.
Menunggu hasil dari tanaman.
Dan ada masa kebahagiaan.
Ketika Anda memetik hasil dari apa yang Anda tanam.
Nah, itu semua mencerminkan betapa luhurnya adzan.
Azan itu bukan sekedar penanda masuknya waktu sholat.
Tapi azan juga merupakan rahmat Allah.
Secara khusus kepada Nabi Muhammad.
Yang menjadikan beliau ini.
Namanya selalu disebut.
Oleh jutaan, mungkin miliaran orang.
Kalau waktu sholat itu adalah lima waktu.
Dalam 5 kali dalam sehari.
Saya akan mendengar nama Nabi Muhammad.
Kalau misalnya ya.
Di satu RT di Jakarta.
Itu masjidnya ada dua, ada tiga.
Berapa jumlah orang muslim.
Yang melantunkan azan.
Di Indonesia ini.
Di negeri lain, di Indonesia ini.
Yang bukan saja menyebut.
Keagungan Allah dengan Allahu Akbar.
Bukan saja menyebut pengakuannya sebagai hamba.
Dengan syahadat bersaksi.
Tidak ada Tuhan selain Allah.
Tetapi juga menyebutkan dan saya juga bersaksi.
Bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah.
Ini adalah janji Allah kepada Rasulullah.
Di dalam Al-Quran.
Dan kami akan mengangkat.
Kepada Rasulullah itu apa?
Nama Nabi itu akan selalu terangkat.
Di seluruh dunia ini.
Nah, itu adalah syariatnya azan.
Baik, itu hakikat dan syariahnya.
Tapi bagaimana kemudian melakukannya.
Apakah yang kemarin viral ini?
Dengan cara menghadap ke jamaah.
Kemudian tidak dengan.
Melantunkan lagu-lagu yang biasanya kita dengar.
Kalau kita mendengar azan begitu ya.
Tapi dengan seperti.
Apakah itu sah-sah saja sebetulnya Pak Kiai?
Kalau pertanyaannya tadi.
Boleh atau tidak boleh.
Salah atau benar.
Dari azan itu.
Secara hukum fikih.
Itu tidak ada.
Yang kemudian mengakibatkan dosa.
Tetapi harus diingat loh, dalam agama.
Itu yang boleh.
Itu tidak selamanya.
Juga dianjurkan untuk dikerjakan.
Misalnya dalam agama itu.
Perceraian itu halal.
Tapi itu tidak disukai oleh Allah.
Barang yang makruh itu.
Boleh dikerjakan, kan tidak dosa.
Tapi apa kemudian orang
Mengerjakan yang makruh-makruh itu menjadi orang yang baik.
Azan itu adalah.
Panggilan. Oleh karena itu.
Panggilan kepada Allah.
Para ulama itu dilakukan.
Dengan menghadap kiblat.
Sebagai syiar, sebagai tanda.
Ketundukan kita kepada Allah.
Bahwa hari ini ke mana pun.
Kita berada, ke mana pun.
Kita pergi, tidak boleh lupa.
Untuk menghadap kepada.
Allah pada setiap panggilan.
Sholat itu kepada Allah, maka azan itu.
Juga dilambangkan dengan.
Menghadap ke arah kiblat. Itu yang
Pertama. Jadi tidak ada ulama.
Di dunia ini masjid di mana.
Pun ya, baik sepanjang.
Pengetahuan saya atau sependek.
Pengalaman saya yang pernah.
Saya melihat ada mu'adzin.
Azan itu menghadap kepada.
Jamaah. Dan ini perlu diperhatikan ya.
Kalau itu tidak salah.
Secara hukum, kalau itu tidak.
Melanggar kaidah dalam agama.
Kemudian bisa kita lakukan.
Semena-mena. Mbak Eva.
Cuma diminta oleh Allah.
Menutup bagian pusar sampai.
Kalau pakai anduk besar pun sah.
Tetapi apa kemudian?
Ada orang yang berani melakukan.
Itu kan tidak ada.
Ini yang harus diperhatikan.
Etika ketiga orang itu.
Harus meyakinkan kepada.
Kepada Allah. Oleh karena
Itu ada ayat Quran loh yang menunjukkan.
Orang yang lebih bagus.
Ucapannya dari orang.
Dari orang yang mengajak kepada Allah.
Saya itu mengajak kepada Allah.
Pada program Gapai Kemuliaan.
Mbak Eva juga ikut andil tuh.
Berdakwah mengajak orang kepada Allah.
Dakwah kita ini.
Boleh jadi disusupi oleh.
Kepentingan yang tersembunyi.
Saya mungkin sedang mencari elektabilitas.
Mbak Eva mungkin sedang mencari.
Orang yang azan itu kan murni.
Ngajak sholat. Tidak ada ucapan.
Apa pun yang dia lantunkan.
Kecuali mengajak kepada sholat.
Kalau saya boleh jadi mengajak sholat.
Iya, mengajak puasa iya.
Jangan-jangan juga mengajak orang untuk.
Memilih capres tertentu. Bisa jadi.
Atau mengkonsumsi produk.
Yang saya bekerja sama dengan.
Itu boleh jadi terjadi, tapi itu tidak terjadi.
Pada azan. Oleh karena itu.
Kepada Allah itu dilambangkan dengan.
Menghadap kiblat itu.
Filosofinya. Baik, artinya.
Muazin itu sebetulnya memiliki tempat yang
Mulia begitu ya, bahkan lebih mulia.
Dari seorang guru begitu ya. Nanti kita akan.
Elaborasi lebih jauh lagi.
Pak Kiai. Tapi kita harus break dulu.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Kita lanjutkan kembali pembahasan.
Pak Kiai, seperti menyambung tadi.
Apa yang kemudian kita bahas, posisi.
Muazin ini kadang-kadang dipandang sebelah mata begitu.
Sebenarnya bagaimana pandangan Allah terhadap orang-orang yang melantunkan azan?
Dan seberapa mulia sebetulnya?
Ayat yang saya bacakan tadi, itu semua ulama tafsir sepakat.
Bahwa ayat tadi maknanya memang luas.
Siapa pun yang mengajak kepada Allah, mengingatkan akan Allah.
Mengajak taat kepada perintah Allah. Itu masuk dalam kriteria orang waman ahsanu.
Qaulan mimman da'a. Seorang guru, seorang kiai, seorang ustadz.
Mengajarkan ilmu apa pun yang mengingatkan kita kepada Allah.
Itu termasuk yang disebut oleh Allah.
Tetapi yang paling utama, yang paling masuk itu adalah mu'adzin.
Itulah yang menyebabkan pada masa lalu orang itu sering berebut jadi mu'adzin.
Kalau kita kadang-kadang justru gengsi.
Saya masuk ke satu masjid misalnya, tugas saya setiap malam di masjid itu ngajar.
Tahu-tahu ada orang bilang, "Pak Faiz adzan dong."
Itu sering saya menjadi apa ini? Rendah diri.
Kok saya disuruh azan sih? Yang disuruh azan dia dong.
Bahwa pekerjaan adzan itu pekerjaan yang mulia.
Mulianya di mana lagi?
Itu menjanjikan pahala yang besar.
Dengan satu hadis mungkin pemirsa bisa nanti mencari ya.
Di media sosial itu mudah didapatkan.
Paling panjangnya itu unukon lehernya pada hari kiamat.
Panjang leher itu harus makna yang benar.
Sebagaimana panjang tangan.
Dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum wafat.
Itu mengumpulkan istri-istrinya.
Karena istrinya banyak Rasulullah.
Yang paling cepat berkumpul dengan saya di alam akhirat.
Yang pertama kali meninggal nanti.
Itu atwalukunna yadan.
Yang paling panjang tangannya.
Maka kata Ummul Mukminin Aisyah.
Kami semua istri Nabi.
Ngukur tangannya, tangan fisik.
Kata Nabi, bukan itu maksud saya.
Maka kemudian mereka paham.
Bahwa nanti yang cepat menyusul suaminya.
Itu yang tangannya panjang memberi bantuan kepada orang lain.
Maka nanti yang wafat pertama kali itu adalah.
Ummu Habibah, istri Rasulullah.
Yang memang terkenal sangat suka membantu orang lain.
Nah, itu namanya panjang dalam hadis.
Nah, panjangnya leher.
Itu sederhana aja.
Kalau ayah saya atau ibu saya.
Atau mertua saya kangen sama cucunya.
Eh, nanti saya mau makan malam loh.
Maka boleh jadi.
Di rumah itu.
Yang cerita itu tentu orang rumah.
Tadi bapak nunggunya lama loh.
Keluar pintu ngelihat udah datang atau belum.
Ini kalau yang dinanti nggak datang-datang.
Lehernya panjang yang nunggu.
Leher panjang itu kan melihat keluar.
Berharap apa yang dinantikan itu datang.
Mu'adzin itu panjang lehernya.
Artinya sangat besar kemungkinannya.
Untuk mendapatkan rahmat Allah.
Panjang itu semakin dekat.
Jadi orang yang semakin rajin azan.
Itu akan semakin.
Dekat dengan rahmat Allah.
Dan ini perlu diingat.
Jangan sampai kita justru menjadi orang.
Yang tidak suka dengan azan.
Kalau sedang nonton televisi.
Dulu pas ada azan itu.
Tangannya ngambil remote.
Malah diganti ya channelnya.
Cari channel, siapa tahu.
Ada yang belum azan.
Atau tengah-tengah nonton pertandingan.
Yang seru di malam hari.
Padahal ini Barcelona sama Real Madrid.
Sedang berhadapan-hadapan seru-serunya.
Itu sampai kesel.
Pakai azan.
jangan sampai kita termasuk orang yang seperti itu
Tapi kalau bulan Ramadan kelihatannya.
Malah nyari yang paling cepat ya Pak Kiai. Iya.
Itu Mbak Eva punya pengalaman yang lebih dari saya.
Karena hidup di televisi ya.
Artinya rating tertinggi itu menjelang azan.
Baik, Pak Kiai, kembali ke tata cara azan tadi ya.
Sempat kita bahas.
Bahwa itu harus menghadap ke kiblat.
Bagaimana kemudian dengan caranya?
Apakah memang itu hal yang.
Islam itu selalu memahami.
Dakwah itu kan mengajak.
Kalau diajak dengan cara yang tidak santun.
Dia juga mungkin enggan kan.
Saya ngajak bujuk kawan saya untuk mau makan dengan saya.
Apa mungkin dengan bahasa yang kasar?
Atau mungkin dengan sesuatu yang dipahami merendahkan.
Tentu tidak seperti itu.
Di masa Rasulullah.
Di masa sahabat.
Itu selalu mampu menggugah.
Menggugah rasa yang terdalam.
Terhadap kenangan-kenangan yang baik.
Sehingga orang itu terdorong untuk datang ke masjid.
Bukan cuma itu.
Sayyidina Bilal yang paling terkenal sebagai muadzin Nabi.
Itu sepeninggal Rasulullah.
Itu minta pensiun.
Kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq.
Tolong jangan bebankan tugas saya untuk menjadi mu'adzin.
Dan ini tentu dalam fikih juga seperti itu.
Dalam azan ketika mengucapkan.
Itu disunnahkan untuk melihat ke kanan.
Itu disunnahkan untuk melihat ke kiri.
Mudah-mudahan pemirsa juga bisa berziarah ke Masjid Rasulullah.
Rumah itu ada di sebelah kiri.
Sementara mihrab yang ada di Raudhah.
Itu kan di kanan.
Bilal di antara itulah.
Beliau kadang-kadang beradzan.
ngelihat ke kanan
Nggak ada persoalan nih.
Tapi ketika ngelihat.
Ngelihat ke kiri.
Itu biasanya Rasulullah keluar.
Untuk maju ke mihrab.
Menjadi imam sholat.
Begitu hari ini.
Dilihat Nabi tidak keluar.
Kecintaan kepada Rasulullah itu.
Menggugah dan mendatangkan air mata.
Dan isakan tangis.
Yang tidak mungkin dikendalikan.
Yang lahir dari kecintaan luar biasa.
Sayyidina Bilal kepada Rasulullah.
Maka beliau sering tidak bisa.
Itu kan berarti.
Sayyidina Bilal itu ketika memanggil.
Memanggil itu dengan rasa.
Tidak hanya lafadz yang terucap.
Nah, oleh karena itu.
Pernah satu kejadian.
Sayyidina Bilal yang sudah pensiun ini.
Beliau pindah ke Syria.
Ke Damaskus.
Untuk menjadi guru agama di sana.
Lama beliau tidak berziarah ke Madinah.
Mimpi ketemu Rasulullah.
Kamu kok dingin banget sama saya sekarang.
Bilal gak pernah lagi ziarah ke saya.
Maka Bilal datang ke kota Madinah.
Di kota Madinah bertemu dengan cucu Rasulullah.
Sayyidina Hasan dan Hussein.
Ngelihat wajah itu mengingatkan kepada Rasulullah.
Dia memenuhi hasrat akan kecintaan kepada Rasulullah.
Sebagaimana engkau dulu azan di masa kakek saya Rasulullah.
Seandainya yang meminta itu bukan cucu Nabi.
Saya tidak akan mau seperti itu.
Maka Bilal seperti biasa.
Melantunkan adzan dengan suara khasnya.
Itu orang semadinah, Mbak Eva.
Itu keluar dari rumah.
Teriakannya Abu Itha Rasulullah.
Apakah Rasulullah itu kemudian dibangkitkan dari kuburnya?
Kenangan indah masa masa itu bisa dibangkitkan dengan azan.
Maka jangan sampai adhan itu justru mendatangkan sifat antipati orang.
Ini azan apa marah-marah ya.
Ini azan kok kayaknya lapar ya.
Jangan-jangan muadzinnya belum makan.
Nah, itu adalah tradisi akhlak yang dijaga bahwa adhan itu adalah panggilan kepada Allah.
Lakukan itu dengan intonasi suara yang baik.
Makanya muadzin itu harus tahu diri.
Kalau kayak saya itu.
Yang suaranya bukan cuma serak-serak basah.
Serak-serak banjir, mundur lah.
Jangan jadi mu'adzin.
Cari orang yang suaranya bagus.
Yang melengking keras untuk melantunkan panggilan itu.
Baik, begitu mulianya sebetulnya ya orang yang kemudian menjadi muazin.
Yang pertanyaan selanjutnya adalah mungkin juga pertanyaan bagi saya ini.
Bagaimana kemudian tata cara.
Pada saat apakah boleh sebetulnya wanita itu melantunkan azan ataupun juga iqomah?
Tapi kita akan bahas sesaat lagi Pak Kiai.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Azan Tak Sekedar Seruan Sholat.
Kita lanjutkan kembali pembahasan Pak Kiai.
Jadi bagaimana kebetulan.
Sebetulnya tata cara atau syariatnya.
Azan buat perempuan.
Azan buat perempuan.
Jadi yang pertama.
Azan yang tidak boleh dilakukan oleh perempuan dalam kondisi tertentu.
Itu adalah azan yang merupakan panggilan untuk sholat.
Karena azan itu juga bisa dilakukan tanpa panggilan untuk sholat.
Tetapi kalau untuk sholat seperti di masjid.
Perempuan tidak boleh.
Tidak boleh sama sekali.
Tidak boleh sama sekali untuk melakukan azan dan juga iqomah.
Dia boleh melakukan itu kalau jamaahnya semuanya adalah perempuan.
Jadi ada majelis taklim ibu-ibu.
Setelah pengajian yuk kita sholat.
Imamnya perempuan, ibu-ibunya semuanya perempuan.
Maka dia boleh azan untuk orang-orang yang sholat di sana.
Artinya kalau ada pengeras suara.
Itu pengeras suara dalam.
Tidak pengeras suara yang keluar sampai terdengar orang.
Nah, tetapi kalau azan itu dilakukan bukan untuk sholat.
Untuk kepentingan tertentu yang dibenarkan di dalam agama.
Nah, apa saja?
Banyak sekali di dalam hadis misalnya.
Kalau kamu satu hari bertemu dengan Al-Ghilan.
Atau Al-Ghailan itu.
Itu dalam hadis itu artinya.
Semua yang dibuat oleh setan.
Kita ini kadang-kadang.
Saya bukan cuma para pemirsa mungkin ya.
Saya juga sering kadang-kadang.
Di satu tempat kebetulan sendirian.
Atau kadang-kadang di pesantren.
Santri pulang semua.
Ya, sepi banget.
Kita duduk-duduk aja menikmati itu.
Tiba-tiba ada sekelebatan warna.
Set gitu.
Boleh jadi itu.
Langsung bulu kuduk berdiri.
Maka saat itu disyariatkan orang untuk membacakan azan.
Dan itu sebetulnya boleh dilakukan oleh siapa pun.
Ya, jadi laki-laki atau perempuan.
Karena kan pasti adanya tidak keras-keras itu kan.
Nah, itu boleh dilakukan.
Azan ketika anak baru dilahirkan.
Itu kan juga disyariatkan di dalam.
Agama untuk diazankan di telinga sebelah kanannya.
Nah, azan itu juga boleh.
Kalau tidak ada bapaknya misalnya.
Maka ibunya yang mengadzankan juga boleh.
Nah, adzan-adzan yang seperti itu.
Ketika terjadi misalnya angin.
Ya, itu kan sebetulnya bentuk pertolongan.
Minta pertolongan kepada Allah.
Ada angin yang besar misalnya.
Kemudian ada orang berazan.
Nah, itu juga boleh.
Boleh ya Pak Kiai ya?
Jadi azan itu bukan hanya untuk tadi kata Kiai.
Ada makhluk-makhluk yang kemudian membuat bulu kuduk kita berdiri.
Pada saat kebakaran, pada saat bencana.
Itu boleh ya Pak Kiai?
Itu ada semua di dalam literatur fikih.
Walaupun nanti ada sebagian ulama mengatakan bahwa.
Azan itu hanya boleh untuk sholat.
Dan di mana ada hadisnya.
Ada hadisnya itu seperti anak baru lahir.
Seperti melihat makhluk halus, ketakutan.
Dan seperti itu.
Tetapi ulama lain mengatakan bahwa itu isyarat dari Rasulullah kan.
Bahwa adhan itu tidak semata-mata untuk panggilan sholat.
Tetapi dia juga bisa menjadi perisai.
Doa kita untuk terhindar dari hal-hal yang tidak kita inginkan.
Nah, tadi Pak Kiai sempat menyebut soal azan.
Untuk bayi yang baru lahir di sebelah kanan.
Kemudian iqomah di sebelah kiri.
Nah, itu apa maksudnya?
Apa tujuannya?
Syariatnya seperti
Syariatnya itu adalah supaya suara yang pertama kali.
Terdengar oleh bayi itu adalah panggilan kepada Allah.
Supaya manusia itu selalu ingat.
Bahwa dia datang ke dunia ini untuk menjawab panggilan Allah.
Nanti dia juga harus sadar loh ya.
Bahwa hidup dia itu menjadi terbatas.
Menjadi terbatas. Kenapa menjadi terbatas?
Seperti azan dengan iqomah itu kan terbatas. Gitu.
Nah, oleh karena itu.
Nanti ada ayat Quran yang mengatakan.
Sejauh mana kita melangkah.
Pada akhirnya kita juga bertemu dengan Allah.
Anda boleh pergi ke mana saja.
Tapi ujung dari perjalanan hidup itu.
Pasti bertemu dengan Allah.
Nah, untuk selalu mengingat itu.
Maka dibacakanlah azan di telinganya.
Supaya dia ingat.
Oh ya, hidup itu.
Rasulullah itu di antara hikmahnya.
Mengapa anak yang baru lahir itu disunnahkan untuk diazani?
Baik, dan iqomah di sebelah.
Itu karena menunjukkan bahwa.
Ya azan dengan iqomah.
Kan selalu berbeda ya.
Maka dibedakan saja pada aspek telinganya.
Baik, kalau tadi bicara bayi baru lahir.
Pada saat menguburkan mayit pun juga kemudian diazankan.
Itu kalau kita lihat juga banyak seperti itu.
Karena saya kebetulan hidup di komunitas Betawi.
Itu kalau mau berangkat haji.
Ya kan kita mungkin Mbak Eva masih pernah lihat ya.
Orang mau umroh itu duduk di tengah-tengah.
Kemudian dia diazankan.
Apakah itu ada hadisnya?
Jawabannya kan tidak ada.
Tetapi kalau ditanya lagi.
Apa itu tidak boleh dilakukan?
Jawabannya ya tidak.
Itu boleh dilakukan.
Karena itu kan sebagai simbol.
Bahwa orang ini kan.
Dia akan menjawab panggilan Allah.
Tapi talbiyah itu.
Hanya boleh dilakukan ketika orang itu sudah memakai kain ihram.
Kan tidak ada orang bertalbiyah tidak dalam keadaan ihram.
Oleh karena itu.
Mengingatkan bahwa Anda berjalan jauh.
Ini kan tradisi orang dulu.
Orang dulu itu kata ayah saya.
Kalau haji itu bisa 6 bulan.
Dia berangkat, orang sudah lupa.
Dia baru datang lagi kan.
Bulan waktunya.
Iya, perjalanan yang luar biasa.
Berpisah dengan keluarga.
Tantangan naik kapal laut.
Mungkin Mekah Madinah masih harus naik unta.
Itu kan mengingatkan bahwa kita lakukan itu semua.
Hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mengapa itu dilakukan dengan azan.
Masuk ke liang kubur pun demikian.
Kalau ditanya syariat azan memasukkan jenazah ke liang kubur.
Dalil yang langsung dari Nabi, hadis.
Tentu tidak ada.
Kalau talqinnya ada.
Tapi kalau azannya tidak ada.
Tetapi itu sama dengan tadi.
Dia dimasukkan ke liang kubur itu.
Dengan suara azan.
Saya hantarkan engkau ke kuburan ini.
Dengan panggilan yang biasa.
Mudah-mudahan sekarang kau bertemu dengan Al-Falah.
Yang selama ini kau tanam.
Minimal 5 kali dalam sehari.
Baik, begitu banyak sebetulnya kemuliaan.
Ataupun keuntungan begitu ya.
Dari melantunkan azan.
Maka Mbak Eva perlu diingatkan juga nih.
Kepada kaum wanita.
Karena mereka tidak menjadi mu'adzin.
Jangan sampai loh.
Ada muslimah yang tidak hafal azan.
Saya kadang-kadang di kelas itu.
Kalau lagi ngajar santri yang putri.
Saya kadang-kadang bertanya sama mereka.
Kamu praktekkan azan.
Itu banyak sekali yang bilang.
Kan saya bukan muadzin.
Lafadz azan itu bisa digunakan.
Selain untuk panggilan sholat.
Iya, karena salah satunya tadi itu ya.
Pak Kiai ya, mengusir.
Itu banyak diamalkan.
Dan banyak orang.
Yang kemudian merasakan itu.
Didengar oleh Allah.
Merangkum dari semua.
Penjelasan Kiai tadi.
Membuat pemirsa lebih memahami.
Sebetulnya bagaimana kemudian.
Kemudian tata cara yang baik.
Nah, ini apa?
Pesan-pesan Pak Kiai.
Orang-orang yang kemudian.
Ingin melantunkan azan.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terhadap orang-orang yang.
Memanggil dan mengajak orang.
Untuk menuju Allah.
Maka perlu kebersihan hati.
Saya itu ingin mengajak orang.
Maka harus dilakukan dengan cara.
Kalau saya misalnya.
Punya usaha tertentu.
Kemudian mengajak orang.
Untuk makan di rumah makan saya.
Maka saya perlu mengajak orang itu.
Bukan saja dengan kata-kata yang baik.
Tapi baju saya juga perlu bersih.
Kalau baju saya kotor.
Mungkin Mbak Eva sendiri.
Saya bilang, saya nggak makan di situ.
Ah, kenapa itu?
Lihat yang punya kayak begitu.
Nah, jangan sampai.
Tidak datang ke masjid itu.
Karena kesalahan kita dalam azan.
Pakailah pakaian yang terbaik.
Kemudian pakailah suara-suara yang terbaik.
Azan itu gunakanlah hati.
Dengan panggilan yang tulus.
Nah, itu sebetulnya.
Yang akan mendatangkan ganjaran.
Yang luar biasa.
Semoga pemirsa sekalian.
Bisa semakin memahami.
Dan bisa mendapatkan.
Kemuliaan atau keberkahan.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Atau melantunkan azan, Pak Kiai.
Baiklah, tidak terasa kita sudah sampai.
Di penghujung program.
Semoga apa yang kita bahas hari ini.
Tentunya dapat menambah.
Kepada Allah.
Di Gapai Kemuliaan berikutnya.